Sebelumnya di hadapan para relawan meminta untuk jangan tergesa-gesa menentukan calon presiden.
Kali ini di depan salah satu partai koalisi, Presiden Joko Widodo meminta agar parpol hati-hati.
Dan tidak sembarangan untuk memilih capres pada Pilpres 2024.
Menyampaikan sambutan dalam HUT ke-58 Partai Golkar pada Jumat malam.
Presiden mengibaratkan pemilihan capres dan cawapres seperti sebuah perusahaan maskapai penerbangan.
Untuk menentukan pilot dan co-pilot.
Pilot pertama berjanji akan mematuhi hukum penerbangan internasional.
Sedangkan calon pilot kedua mengobrol janji akan memberikan penyediaan pesawat kelas bisnis dengan harga tiket murah.
Di hadapan petinggi partai dan ketum parpol yang hadir,
Presiden melanjutkan agar hati-hati untuk memilih pilot kedua.
Karena hanya menawarkan janji yang membangun emosional, bukan rasional.
Karena pasti ini karena emosional dan kurang informasi.
Jangan sembarangan menentukan calon pilot dan kopilot yang akan dipilih oleh rakyat.
Juga jangan sembarangan memilih calon presiden dan wakil presiden.
Juga saya titip pesan.
Jangan terlalu lama-lama.